Sejumlah warganet merasa heran dengan adanya kebijakan tersebut.
Salah satunya dokter sekaligus penyanyi Tompi.
Ia mengaku heran kenapa orang yang tidak percaya akan pentingnya penggunaan masker.
Untuk mencegah penularan COVID-19 malah dijadikan duta masker.
Ia menyebut Indonesia negara yang lucu karena yang salah akan menjadi duta.
Meskipun banyak yang mengecam, tidak sedikit pula warganet yang beropini.
Pemberian gelar duta merupakan salah satu bentuk hukuman moral masyarakat.
Agar pelaku lebih bertanggung jawab pada masa mendatang. Tim Liputan CNN Indonesia.